Setelah tiba di Australia pada Senin malam, waktu setempat, Presiden Joko Widodo langsung disambut antusias oleh sejumlah warga Indonesia di Australia yang telah menunggu di tempat Presiden menginap.
Dari bandara, Jokowi bersama dengan rombongan melanjutkan perjalanan menuju hotel tempatnya bermalam selama berkunjung ke Sydney.
Setiba di hotel, sejumlah diaspora Indonesia turut melakukan penyambutan di hotel tempatnya menginap itu.
Jokowi tampak menyalami para diaspora dan melayani mereka yang ingin berfoto dengannya.
Jokowi juga sempat terlihat berbincang dengan warga Indonesia yang ada di Australia.
Sejumlah menteri yang sudah tiba lebih dahulu tampak menyambut, di antaranya Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, dan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Pak Presiden kerjanya sungguh sangat menghebatkan.
Apalagi pekerjaan-pekerjaan di Indonesia yang infrastruktur itu hebat banget. Saya sungguh sangat terharu dengan pekerjaan Pak Presiden.
Pak Jokowi, terima kasih sudah membangun Indonesia.
Pak Jokowi, kami bangga mempunyai presiden seperti Bapak sampai 2 periode.
Kami tidak menyesal, kami ingin, kami selalu bermimpi bahwa pemimpin-pemimpin berikutnya seperti Pak Jokowi yang selalu memikirkan rakyat kecil.